Belasan pekerja seks komersial di Jember ditangkap petugas Satpol PP saat menggelar razia Kamis malam.
Para PSK tersebut diamankan dari sejumlah tempat prostitusi yang berkedok sebagai warung makanan dan minuman.
Satu persatu warung remang-remang yang tersebar di Kecamatan Jenggawah, Jember, dirazia petugas Satpol PP.
Warung remang-remang berkedok menjual makanan ini ternyata juga sebagai tempat prostitusi terselubung.
Wanita yang rata-rata masih berusia 20 tahunan ini berasal dari beberapa daerah. Rata-rata sudah bekerja sebagai PSK selama 2 tahun.
Dari 14 wanita yang terjaring, satu di antaranya pemilik warung dan seorang laki-laki penjaga keamanan lokasi prostitusi terselubung ini.
Tidak jauh dari lokasi ini juga terdapat tempat persewaan PlayStation yang kerap didatangi para pelajar.
Dan nantinya kita akan ada pembinaan, pendataan.
Serta akan mengadakan penindakan jika di kemudian hari mereka masih akan mengadakan kegiatan lebih lanjut.
Sehingga kami di sini dengan teman-teman Musika akan terus memantau terus sampai betul-betul kegiatan ini bisa bersih di wilayah Kecamatan Jenggawah.
Razia ini dilakukan pada 9 lokasi warung remang-remang yang ada di Jember.
Satpol PP mensinyalir masih ada 3 lokasi lain punya modus serupa, yaitu tempat prostitusi berkedok warung makan.
Syaiful Kusmandani, Jember.